Peraturan tentang cuti kampanye calon presiden petahana.
Masih disusun oleh Komisi Pemilihan Umum.
Tidak adanya pasal dalam Undang-Undang Pemilu.
Yang menyebutkan calon presiden petahana wajib melakukan cuti.
Masih menjadi perdebatan.
Komisi Pemilihan Umum masih menyusun peraturan KPU.
KPU masih belum sepakat soal cuti kampanye capres.
Serta aturan partai baru berkampanye capres tertentu.
Komisioner KPU Wahyu Setiawan menjelaskan.
Hingga kini KPU masih menggodok aturan kampanye Pileg dan Pilpres 2019.
KPU telah melakukan uji publik dan akan segera menggelar rapat konsultasi.
Dengan DPR dan pemerintah sebelum aturan benar-benar disahkan.
Kan sudah ada wacana lain, ada pemikiran lain.
Apakah akan disamakan dengan cuti kepala daerah?
Tetapi tentu saja kan situasinya berbeda.
Presiden dan kepala daerah.
Oleh karena itu, titik temunya prinsipnya adalah
Keberlangsungan tugas kepala pemerintahan dan kepala negara harus berlanjut.
Berlangsung tugas-tugas itu.
Kemudian harus ada jaminan tidak menggunakan fasilitas negara.
Dan ada jaminan KPU memperlakukan kandidat itu secara adil dan setara.
Dalam PKPU itulah kita akan merumuskan hal itu.
Kan PKPU-nya belum ada.
Sehingga kita tunggu bersama-sama hasil uji publik sudah kita lakukan.
Uji publik, kemudian kita nanti matangkan di rapat konsultasi.
Yang perlu kita garis bawahi adalah belum ada PKPU kampanye pemilu 2019.
Sehingga termasuk partai baru apakah boleh mencantumkan tanda calon presiden atau tidak.
Itu belum ada keputusan.
Ketua KPU Arief Budiman menegaskan bahwa calon petahana wajib cuti.
Ketika pemilihan presiden 2019.
Namun cuti tidak harus diambil selama masa kampanye.
Melainkan di hari-hari tertentu menyesuaikan jadwal kampanye presiden.
Kalau pilpres cuti pada saat kampanye.
Jadi misalkan besok mau kampanye, dia cuti hari itu.
Tapi kalau pilkada, cuti selama masa kampanye.
Jadi masa kampanye dari tanggal sekian sampai tanggal sekian.
Dia harus cuti selama masa itu.
Tapi kalau pilpres, cuti pada saat.
Nah, itu bedanya.
Sementara itu Partai Golkar dan PD Perjuangan sepakat soal aturan presiden yang tidak perlu cuti.
Pada saat kampanye Pilpres.
Kedua partai menilai dalam konteks perundangan di Indonesia tidak ada istilah presiden ambil cuti.
Dalam pilpres mendatang.
Memang dalam konteks perundang-undangan di Indonesia.
Tidak dikenal yang namanya presiden mengambil cuti.
Karena presiden itu adalah.
Lambang negara.
Dan kami bersepakat bahwa serah terima kekuasaan presiden hanya akan terjadi pada saat pelantikan.
Dengan demikian atau diambil sumpah.
Dengan demikian tentunya peraturan-peraturan di bawah itu perlu menyesuaikan.
Berbeda dengan Partai Golkar dan PDI Perjuangan.
Partai Gerindra dan PKS meminta Presiden Jokowi untuk cuti pada saat kampanye Pilpres mendatang.
Dilansir dari cnnindonesia.com.
Wakil Ketua Komisi 2 DPR fraksi Gerindra, Ahmad.
Patria menyampaikan bahwa calon presiden petahana tidak boleh melakukan kampanye di hari kerja.
Hingga saat ini pemerintah tengah menunggu hasil kajian aturan cuti.
Bagi calon presiden petahana di masa kampanye.
Begini, aturan KPU pelaksanaan dari Undang-Undang Pemilu kan belum keluar ya.
Baru diskusi ya, apakah presiden yang incumbent.
Calon presiden incumbent itu melakukan cuti selama kampanye.
Atau seperti apa?
Itu kan harus ada petunjuk teknisnya.
Siapa yang itu kan tentu KPU.
Kalau kita mensiratkan atau menerjemahkan undang-undang di undang-undang pemilu kan selama kampanye cutinya.
Tapi bagaimana teknis ininya, saya kira belum bisa dijawab.
Rancangan peraturan KPU mengenai kampanye pemilu 2019.
Belum menegaskan aturan cuti masa kampanye calon petahana.
Presiden Jokowi hanya fokus pada program kerja hingga
Komarudin Watubun. Selamat malam.
Bang Komar, terima kasih sudah hadir di Prime News dan Ketua DPP.
Terima kasih. Dan kami sebenarnya sudah mencoba.
Untuk menghubungi pihak KPU sempat terkonfirmasi bisa.
Untuk bergabung bersama kami, tetapi kemudian di menit akhir harus membatalkan mungkin.
Watubun mungkin bisa dijelaskan lebih lanjut, Bang, yang menjadi dasar argumen paling signifikan begitu, paling penting.
Penting oleh PDIP dan.
Bertemu kemudian sepakat untuk mengusulkan agar Pak Jokowi sebagai capres petahana.
Tidak perlu cuti saat kampanye.
Ya, karena kita melihat.
Memandang dari perspektif.
Sejak diambil sumpahnya.
Sebagai presiden. Dan.
Akhir kekuasaan itu pada.
Ambil sumpah untuk pergantian.
Presiden. Ya. Jadi tidak.
Boleh ada kekosongan dalam.
Masa kepemimpinan 5 tahun itu.
Cuti berarti kan berhenti.
Melaksanakan tugas-tugas kenegaraan.
Nah, kewenangan diserahkan ke pihak lain, Wapres. kepada
Itu tidak boleh karena presiden itu.
Adalah mandatarius konstitusi.
Kita ini kan belajar demokrasi dari Amerika.
Juga. Pertanyaan Amerika itu presiden cuti.
Kampanye maju lagi, running.
Maju periode kedua Obama lah kan.
Jadi itu yang.
Tidak boleh sehari pun atau
Boleh ada kekosongan kekuasaan di situ.
Kalau tiba presiden dalam perjalanan.
Presiden itu hanya.
Diberikan kepada Wapres ketika.
Presiden sudah meninggal atau melanggar.
Konstitusi, diberhentikan dari jabatannya.
Otomatis wakil yang diangkat.
Tapi itu kan lewat proses ketatanegaraan.
Tapi tidak bisa presiden diam-diam.
Langsung kasih, ini saya ada cuti.
Jadi Ya, pegang dulu. pegang dulu.
Itu tidak bisa.
tidak ada aturan yang mengatur
Tidak ada aturan yang sama sekali bahkan ya. Baik.
Kalau pandangan Gerindra harus cuti atau
Seperti argumen itu bisa juga?
Untuk tidak cuti. Berbeda.
Sama Bang Komarudin ya.
Yang pertama, kita memang harus membedakan.
Presiden sebagai kepala negara.
Presiden sebagai kepala pemerintahan.
Dan presiden ketika sebagai calon presiden.
Presiden. Nah, beda dua hal nih yang berbeda.
Sebagai kepala negara, sebagai kepala pemerintah.
Sebagai presiden definitif.
Dia memang memegang mandataris.
Mandat selama 5 tahun.
Tidak berkurang satu hari.
tidak berkurang satu hal
tidak berkurang satu hal
tidak berkurang satu hal
tidak berkurang satu hari pun
Seperti kepala daerah bupati itu.
Tidak berkurang satu hari pun.
Tidak boleh ditambah-tambah atau dikurang-kurang.
Satu hari pun.
Sampai tanggal 20 Oktober 2019.
Tidak boleh ditambah satu hari.
Tidak boleh dikurang atuh lah. Tuh.
Namun demikian, karena presiden menjadi calon.
Presiden.
Ada aturan yang mengatur.
Yaitu undang-undang pemilu.
Dulu undang-undang presiden dan wakil presiden.
Sekarang dijadi satu.
Undang-undang pemilu.
Bisa dicopot dirinya sebagai kepala. Iya.
Ketika masuk undang undang pemilu.
Kapan presiden sebagai presiden.
Yang mandataris tadi.
Yang tidak boleh kurang satu hari pun.
Yang memiliki kekuasaan.
Kapan dia sebagai calon presiden.
Inilah yang diatur oleh undang-undang pemilu.
kalau mengacu pada undang undang pemilu
Mengacu pada undang undang pemilu.
Presiden harus cuti kampanye.
Kan begitu. Harus cuti kampanye.
Ketika kampanye. Harus dibedakan.
Bukan masa kampanye.
Bukan selama masa kampanye. Ya, itu harus dibedakan.
Ini berbeda dengan.
Kalau pilkada bunyinya.
Harus cuti selama.
Makanya ketika Ahok kemarin di Jakarta.
Lebih senang tidak cuti.
Lebih menguntungkan bagi incumbent.
Itu tidak cuti, tidak kampanye.
Karena dari pagi sampai malam dia di shoot oleh TV.
Dengan berbagai kegiatan itu.
Semua, bukan cuma Ahok.
Tapi semua kepala daerah.
Lebih senang tidak cuti.
Karena kegiatan bekerjanya itu.
Menjadi kampanye tersendiri begitu ya.
Tersendiri, tersembunyi dan dibiayai oleh negara.
Kepala daerah tuh kalau boleh pilih.
Nggak usah kampanye dia.
Cuti maksudnya? Nggak usah cuti dan nggak usah kampanye.
Melaksanakan kegiatan itu sudah bagian kampanye.
Yang lebih hebat dari kampanye.
Nah, bagaimana dengan presiden? Nah, di sini.
Bedanya di undang-undang memang disebut calon presiden.
Tidak disebut selama masa kampanye, nanti perlu memperjelas.
Itu artinya apa?
Di minggu pertama.
Di bulan pertama.
Ketika dia kampanye di 2 hari itu.
Bahkan 7 hari sebelum Senin.
Dia mengajukan melalui sekretaris negara.
Ada rentang waktu tertentu sebelum cuti pun dia harus buat jadwal.
Melalui Seknek lapor.
Presiden akan cuti.
Katakanlah pada tanggal 1 Oktober.
Dan 2 Oktober.
Katakanlah jatuhnya hari Senin dan Selasa.
Cuti dia. Boleh.
Hari itu kan hari kerja sebetulnya.
Bukan hari Sabtu Minggu. Boleh, boleh.
Saat-saat cuti itu kewenangannya diserahkan kepada siapa?
Baru kita bahas ke situ. Ini biar jelas dulu.
Ketika kampanye, presiden harus cuti kampanye.
Harus. Kalau dia tidak cuti kampanye.
Dia melanggar undang-undang.
Karena di pemilu sebagai capres atau sebagai.
tidak boleh menggunakan pasir negara
Kalau dia tidak berkampanye bagaimana?
Kalau dia tidak berkampanye.
Ini masih debatable. Memilih tidak berkampanye. Boleh.
Tidak cuti jadi tidak masalah.
Tidak salah. Jadi tetap sebagai presiden.
Tidak ambil kampanye.
Itu yang saya pahami, dia boleh tidak kampanye.
Ini yang juga diuntungkan oleh capres.
Jadi capres incumbent diuntungkan.
Dia nggak usah cuti aja.
Selama masa kampanye 6 bulan ini.
Tapi ya tidak beraktivitas kampanye.
Tidak kampanye. Bekerja sebagai presiden.
Tapi kan sebagai presiden.
Dia meresmikan ini, meresmikan itu.
Itu kan punya nilai efek yang lebih besar.
Dari sekedar kampanye dihadiri 10 ribu atau 100 ribu sekalipun.
Baik, sekarang kita coba masuk kalau misalnya.
Sekarang bagaimana kalau dia mengambil kampanye?
Dia harus cuti.
Bagaimana dengan kekuasaan?
kekuasaannya tentu dia tetap sebagai presiden
Kekuasaannya tentu dia tetap sebagai presiden.
Tapi ketika dia cuti.
Dia sebagaimana juga.
Baik.
Ketika dia pergi ke luar negeri.
Penuh diberikan kepada wapres.
Sehingga jabatan presidennya hilang.
Tapi Wapres menjalankan.
apalagi dia ini
presiden dan wakil presiden dipilih bersamaan
Apalagi dia ini presiden dan wakil presiden dipilih bersamaan.
Jadi selama dia cuti.
Tidak hilang, Bang Komar, kekuasaannya tidak hilang.
Cuma sebagai pelaksana di situ.
Siapa yang terima tamu.
Siapa yang meresmikan jalan.
Pabrik. Ketika dia cuti kan tidak bisa.
Itu yang tadi dipermasalahkan Bang Umar sebelum ke Perludem ya. Iya.
Itu yang dijalankan oleh.
Rancu yang tadi saya sampaikan di situ.
Ya.
Sekarang pertanyaan saya kepada Bang Reza.
Kalau presiden cuti, ajukan surat izin kepada siapa?

Masa dia minta izin KPU?
Karena dia sudah masuk pada rezim pemilu.
Kampanye ini masuk rezim pemilu.
KPU sebagai penyelenggara tadi.
Bukan presiden loh penyelenggara.
Kampanye ini penyelenggara tertinggi adalah.

Memang yang membuat undang-undang pemerintah bersama kita.
Panitia ikut aturannya. Apa aturannya?
Seminggu 7 hari disebut.
Dia harus mengajukan.
Tadi saya bilang tanggal 1, 2 Oktober presiden mau kampanye.
Jadi seminggu sebelum tanggal diajukan.
Ajukan tanggal ini saya mau cuti, mau ke Kalimantan.
Mau ke Papua, kira-kira begitu.
Apakah kekuasaan hilang?
Tidak, Bang Komar, tidak sehari pun dianggap.
Kekuasaan yang 5 tahun 360 hari itu berkurang tidak?
Orang cuti, namanya cuti itu kan berhenti.
Dari aktivitas Sementara.
Sementara. Nah, kalau dalam kondisi kekosongan jabatan.
Ada sesuatu terjadi.
Siapa yang ambil alih kekuasaan sebagai
Panglima tertinggi tadi yang disampaikan Bang Red.
Panglima tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia.
Sebagai kepala negara dan kepala pemerintah.
Bupati kepala daerah dengan presiden.
Presiden itu kepala negara, kepala pemerintahan.
Dan Wapres tidak boleh melakukan tugas itu.
Sepanjang presidennya masih hidup.
Dan tidak melanggar konstitusi.
Karena itu tidak boleh cuti. Nggak bisa diam-diam.
Contoh yang sederhana.
Contoh sederhana, presiden pergi.
Kemarin ke Afghanistan.
Pergi ternyata dalam negeri ada masalah.
Anggaplah ada konflik, ada ribut-ribut.
Ada sesuatu yang penting harus diputuskan.
Siapa yang memutuskan?
Wapres yang memutuskan di Jakarta.
Tapi presiden yang sedang di Afganistan.
Kan pasti berkoordinasi dengan Wapres.
Pak Presiden, ini ada masalah begini-begini.
pak presiden pendapat bagaimana
Sudah ada contoh real yang bisa Iya, tapi.
Artinya kekuasaan presiden.
Sebetulnya tidak hilang.
Memang Wapres yang mengeksekusi.
Karena dia yang ada di Indonesia.
Presiden yang kebetulan ada di luar negeri.
Dia tetap berkoordinasi.
Dan wapres yang baik pasti dia lapor presiden.
Maksudnya ini bukan kondisi yang baru juga begitu Bang Komar.
Tidak bisa dibeda.
Harus dibedakan kunjungan presiden dengan cuti.
Itu dua hal yang berbeda.
Presiden ke luar negeri itu adalah melaksanakan tugas kerja di luar negeri.
Kunjungan itu kan bagian dari kerja presiden.
Itu kan harus berhenti aktivitasnya.
Itu ada beda di situ.
Jadi tidak ada ketika dia harus cuti.
Di situ wakil presiden tidak ada keharusan.
Harusnya Pak Presiden begini.
Nggak bisa karena kewenangan tadi.
Baik, nanti kita akan kembali lanjut ulasan ini.
Dengan mendengar ulasan dari Perludem setelah jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Kita sudah lihat argumen dari PDI Perjuangan, kita sudah lihat argumen dari Partai Gerindra.
Tentang perlu tidaknya cuti kampanye bagi calon presiden petahana ya, terutama dalam konteks kali ini adalah Pak Jokowi perlu nggak cuti saat kampanye.
Seperti undang-undang pemilu itu. Tapi kalau dari sisi Pak Komar.
Tadi melihatnya secara makro juga bahwa di Undang Undang Dasar.
Mungkin tentang presiden sebagai lembaga negara.
Lambang negara maksudnya yang.
Yang tidak bisa cuti sehari pun bahkan.
Saya perlu apresiasi terhadap Komisi Pemilihan Umum.
Yang sayang sekali hari ini tidak datang.
Persiapan pemilu 2019.
KPU melakukan uji publik.
Terhadap rancangan peraturan KPU.
Dari uji publik itu.
Akhirnya kita tahu ada perbedaan.
Di pemilu sebelumnya dengan pemilu sekarang.
Yang sebetulnya perubahan itu.
Dengan apa yang ada di dalam.
undang undang pemilu tujuh dua ribu tujuh belas
7 2017. Jadi dalam rancangan peraturan KPU itu.
Yang mencalonkan sebagai calon presiden.
Padahal di Undang-Undang 7
Ada kata harus bagi.
Baik presiden, gubernur.
Bupati dan wali kota dalam masa kampanye.
Berdasarkan uji publik ini.
Kita mengetahui. Harapannya.
Peraturan yang berikutnya juga.
Dilakukan uji publik jauh-jauh hari sebelum.
Di rapat dengar pendapat.
Jadi pemilu dua ribu.
Ini pemilu serentak pertama.
Harus dipersiapkan, harus banyak orang yang terlibat.
Untuk kemudian merumuskan.
Regulasi pemilu 2019 nanti.
Tapi aturannya seperti apa kira-kira?
Tetap harus cuti tidak?
Dalam Undang-Undang 7.
untuk pemilu dua ribu sembilan belas
untuk pemilu dua ribu sembilan belas
Dan juga Undang-Undang Pemilu 2000.
Semuanya harus cuti dan peraturannya juga harus cuti.
Dulu tidak ada permasalahan.
Kenapa kemudian ada permasalahan?
Harus cuti. Padahal kan ini.
Sebuah kesalahan dari.
Dari KPU yang merancang peraturan yang.
Harapannya akan diperbaiki.
Jadi harusnya tidak cuti.
Kpu sebagai pelaksana undang undang.
Sebagai penyelenggara pemilu harus mematuhi.
Jadi ketika undang-undangnya menetapkan.
Presiden dan kepala daerah itu harus.
Cuti dalam berkampanye.
Jadi ya peraturannya harus kemudian.
Mewajibkan cuti. Tinggal kemudian tadi.
Yang disinggung oleh Pak Komar.
Misalnya tadi udah.
Dibandingkan sama Pak Riza.
Di pemilu sebelumnya.
Minimal harus mengajukan tanggal-tanggal.
Cutinya. Dan sudah ditekankan bahwa.
Yang dimaksud cuti dalam kampanye.
Bukan selama masa kampanye itu.
Tapi saat.
Tidak sepanjang masa kampanye.
Bedakan antara presiden yang cuti dalam.
Berkampanye dengan masa kampanye.
Yang jumlahnya 8 bulan itu.
Apa yang bisa dilakukan KPU dalam soal
PKPU terkait dengan cuti ini? Belum.
Kemudian untuk bisa memperbaiki.
Kondisi kalau tadi disebutkan.
Bertentangan dengan undang-undang di atas.
Kpu belum ditetapkan yang draft kemarin.
KPU harus melakukan uji publik lagi.
Atau ayat-ayat yang bermasalah.
Yang bertentangan dengan undang-undang.
Dan kemudian harus merinci.
Tentang cuti tersebut.
Pak Komar, kalau disebutkan.
Di pemilu pemilu sebelumnya.
Cuti nggak masalah itu bagi calon.
Apa yang kemudian menjadi kendalanya sebenarnya?
Pemilu 2019 ini beda dengan yang lalu ya.
Bicara politik itu bicara kemungkinan.
Dulu juga ada kemungkinan.
Pilkada itu ada pisah.
Antara ke daerah yang ini satu kali.
Berlangsung pemilihan legislatif.
Pemilihan presiden, pemilihan DPD.
Satu hari dilakukan.
Jadi aspek keamanan apa?
Harus dipertimbangkan dengan baik-baik.
Ini kita urus negara, bukan urus RT RW ini.
Apa yang paling dikhawatirkan sih sebenarnya?
Kalau misalnya melihat contoh yang sebelum-sebelumnya.
Petahana juga lancar-lancar aja.
Cuti 1-2 hari tanggal-tanggal tertentu.
Tidak selama masa kampanye begitu.
Apa yang kali ini dikhawatirkan?
Kalau misalnya itu.
Cuti yang paling dikhawatirkan agar publik.
Bisa punya gambaran apa sih yang paling dikhawatirkan?
Kita kan harus melihat tadi dengan.
Pilkada langsung serentak.
Begini seluruh aktivitas politik.
Terjadi dalam satu hari.
Dan dalam satu hari itu presiden.
Hanya presiden itu yang memegang.
Mandataris konstitusi tadi bisa menentukan.
Bisa menyatakan perang, bisa.
Itu ada di tangan presiden.
Lalu kalau dalam posisi presiden cuti.
Bagaimana cara kalau ada
Kejadian yang luar biasa terjadi. Mekanismenya seperti apa?
Kalau yang diatur itu misalnya di Wapres bagaimana?
Nah, itu tidak bisa begitu.
Wapres itu bersama presiden.
Wapres dengan presiden itu satu kesatuan.
Kadang orang suka memilah-milah.
Antara kewenangan presiden.
Dia satu badan sebetulnya.
Sekalipun beda partai.
Katakanlah umpamanya beda komisi sekalipun.
Itu satu badan DPR.
Sama juga yang namanya.
Presiden wakil itu satu badan, satu kesatuan.
Apa yang dilaksanakan.
Oleh wapres itu atas nama.
Institusi kepresidenan. Tapi ini tadi disebut beda.
Dengan kalau cuti beda.
Makanya itu satu ya. Begini, bentar, itu.
Kita sepakat bagian ini dulu.
Kunjungan ke luar negeri ini harus dibedakan dulu. Nah, tadi kan saya
Kalau dianggap ini sama.
Tidak selesai ceritanya.
Tadi kan saya bilang kalau keluar negeri.
Tetap ada kekuasaan pada.
Ya kan, secara.
Wapres ada di dalam negeri.
Tapi secara dulu kekuasaan tetap satu kekuasaan.
Presiden, wapres. Sekarang bagaimana dengan cuti?
Kampanye. Sederhana saja.
Kalau cuti kan kewenangan diberikan kepada.
Ya, selama masa.
Tapi tidak sepanjang.
Jadi bedakan ya, bedanya pilkada dulu.
Sama pilpres. Kalau pilkada.
Sepanjang masa kampanye 6 bulan.
Ahok nggak bisa, gue enakan di balai kota nggak bisa.
Kalau sekarang presiden.
Mohon maaf, malah diuntungkan.
Kenapa saya bilang diuntungkan?
Dia bisa pilih, saya akan di bulan ini.
Bulan ini, bulan ini, minggu ini, tanggal-tanggal ini.
Diatur. Kalau gitu nanti.
Ngeresmin pabrik yang di Aceh.
Tanggal sekian, tanggal hari sekian sekian. Ya.
Hari ini, tanggal ini, semua di manage.
Loh, dia yang bisa ngatur Menteri PU.
Dia bisa ngatur Menteri Perindustrian.
Dia semua mengatur apa pun kegiatannya.
Ini kesannya kalau nggak mau cuti.
Nanti kesuksesan. Betul, Pak Komar ini.
Ketika dia cuti.
Diambil alih dan disalahgunakan.
Saya kira itu berlebihan, tidak seperti itu.
Memang aturan pemilunya harus cuti.
Saya bicara ini dalam.
Perspektif konstitusi dan ketatanegaraan.
Betul, Bang. Karena kalau tidak cuti.
Dia melanggar undang-undang menggunakan.
Fasilitas negara ada lagi yang dilanggar.
Oh, oke. Loh iya. Fasilitas negara.
Masih negara dong. Ketika dia
Ada di istana, ya kan, dia tidak boleh.
Dalam masa kampanye. Masa kampanye.
Dia harus keluar dari ring istana.
Kampanye. Pada saat dia kampanye nggak boleh di.
Di lingkungan pemerintahan, di rumah ibadah.
Tempat kesehatan, di kantor.
Pemerintahan tidak boleh. Ya kan, sekalipun.
Presiden ada aturan. Begitu loh.
Lah pertanyaan saya.
Kalau presiden masa kampanye.
Terserah dia. Dia boleh cuti selama.
Dia tetap dapat, Bang. Pas Parpet dapat.
Protokol dapat, apalagi dia dapat.
Apakah dia Tapi itu fasilitas negara.
Betul. Itu pas diatur di undang-undang.
Yang tetap melekat adalah.
Ya kan? Pengamanan Paspampres.
Tetap, bahkan ditambah oleh KPU.
Pengamanannya. Karena calon ya. Karena calon.
Kemudian apalagi mobil.
Tetap, masa dia pakai mobil sendiri?
Mobil kepresidenan tetap ya? Tetap.
Melekat ya kan, sampai bensin bensinnya tetap.
Gitu loh. Bukan bensin ngisi sendiri.
Kemudian apalagi? Protokoler.
Tetap. Tetap. Semua yang
Yang nggak boleh berada di istana. Yang tidak boleh.
Berada di tempat-tempat yang tidak boleh.
Apa itu? Di antaranya di istana nggak boleh.
Waktu jam kampanye nggak boleh.
Meresmikan sesuatu begitu nggak boleh ya? Nggak boleh.
Sore ngeresmiin pabrik. Sorenya Meresmikan Nggak.
Struktur itu nggak boleh. Gitu ya?
Kalau hari itu diputuskan.
Oke, baik. Sebenarnya apakah
Tidak terlalu signifikan sebenarnya, Bang.
Kalau misalnya tetap cuti. Malah saya bilang.
Bang Komar lagi. Malah diuntungkan.
Diuntungkan. Dibandingkan pilkada.
Oke, baik. Nanti kita akan segera kembali.
Khawatir, Bang. Tetaplah di Prime News.
Nggak ada yang kudeta, ini takut dikudeta. Gitu, Bang, beda, Bang. Kalau
Oke, kita lihat analisis dari Perludem lagi.
Apa yang bisa dikhawatirkan?
Kalau calon presiden.
Walaupun itu petahana misalnya ya.
Tidak melakukan cuti kampanye.
Pertama, Apa ini khawatir?
Saya mau bahas tadi Pak Komar membandingkan.
Pemilu Indonesia dengan pemilu Amerika Serikat itu.
Pemilu Amerika Serikat.
Yang dipilih cuman.
Dalam berkampanye tidak menyertakan cawapres.
Tadi udah disinggung oleh.
Di dalam pemilu Indonesia, pasangan calon.
Jadi presiden dan wakil presiden.
Itu dipilih bersamaan.
Sebagai kepala negara, sebagai kepala eksekutif.
Itu satu paket. Ketika.
Cuti, maka kewenangannya.
Diberikan kepada wakil presiden.
Selama cuti itu. Jadi tidak.
Tidak ada kekosongan kekuasaan.
Yang dikhawatirkan soal keamanan dan sebagainya.
Itu pertama soal.
Logika pemilu dan pemerintahan presidensial.
Jadi tidak bisa dibandingkan dengan Amerika.
Yang kedua juga bukan.
Berarti Amerika itu.
Demokrasinya paling bagus, dia kan nomor 20.
Yang di Amerika pun bisa juga salah dan kita.
Nggak perlu meniru salahnya gitu.
Lalu yang kemudian.
Perlu ditekankan dalam.
Peraturan KPU tentang kebutuhan.
Cuti untuk diperinci adalah.
Negara yang menjalankan.
Pemerintahan, saat presiden.
Kerja pemenangan pemilu gitu.
Saya mau kasih gambaran.
Kasus Kepulauan Seribu.
Petahana kepala daerah, gubernur.
Basuki Cahayapurnama. Jadi waktu
Baju pemerintahan daerahnya.
Pemerintahan daerahnya, dia.
Tidak bisa membedakan.
Mana dirinya sebagai kepala daerah.
Mana dirinya sebagai orang yang
Berpenting dalam pemenangan pemilu.
Calon kepala daerah. Waktu itu di.
Kepulauan Seribu kan yang dibahas oleh.
Ahok adalah ibu-ibu, bapak-bapak.
Jangan sampai begini-begini. Yang
Sebetulnya itu sebuah.
Pemenangan pemilu. Nah, tapi
Sebelumnya diiringi dengan pernyataan program ya. Betul.
Jadi tercampur maksudnya. Betul, tercampur.
Untuk merinci keharusan cuti.
Dalam undang-undang adalah untuk
Menegaskan perbedaan itu. Menghindari. Iya, menghindari.
Sehingga publik pun juga tidak.
Praktek pesta demokrasi yang.
Campur baur antara.
Kepentingan negara, kepentingan.
Pemerintahan. Tapi kalau yang diambil contoh.
Tadi kepala daerah menurut Pak Komar sekali lagi.
Ini garis bawahnya yang saya tangkap adalah itu.
Beda antara kepala daerah dengan.
Presiden. Itu soal tadi yang tadi.
Jangan tidak ada kekosongan hukum.
Yang ini adalah kebutuhan untuk.
Tidak tercampurnya antara kerja penyelenggara.
Negara dan kerja pemenangan pemilu.
Itu dua hal harus ditekankan.
Jadi lebih kepada menyoroti soal itu ya, baik Bang Komar.
Silahkan Bang Komar.
Jadi masih kukuh ini.
Bahwa tetap tidak perlu cuti ya.
Presiden. Ya, kalau saya.
Tadi kan argumentasi saya ini.
Undang Dasar 45, presiden dipilih langsung.
Maka presiden itu adalah mandataris konstitusi.
Bukan lagi mandataris MPR. MPR, ya.
Bersama wakil presiden katanya tadi.
Iya, bersama presiden.
Bersama wakil presiden, tapi wakil presiden hanya.
Boleh diberi kewenangan ketika.
Presiden ini memang mangkat atau berhenti.
Atau melanggar konstitusi tidak ada.
Menyerahkan itu tidak bisa.
Kenegaraan bagaimana itu? Tapi ya.
Ini pasti teman-teman yang punya keahlian.
maksudnya sebelumnya bisa bagaimana di pemilu sebelumnya oh di pemilu sebelumnya
Contoh pemilu sebelumnya. Nggak ada masalah.
Sekarang yang tadi saya kan argumentasi saya.
Berikut, kenapa kali ini lebih istimewa?
Ini 2019 itu.
Dilakukan pilkada langsung.
Legislatif, presiden itu dilakukan.
Dalam waktu satu hari.
Kalau dalam kondisi itu lalu terjadi.
Siapa yang bertanggung jawab? Saya pikir.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Jika kemudian berkepentingan.

Pertama kalinya ini.
Dia kemudian harus bisa membedakan.
Tanggung jawabnya sebagai kepala negara dan sebagai.
Calon presiden untuk tugas-tugas.
Pemenangan pemilu gitu.
Dengan kemudian KPU merinci.
Yang sebelumnya misalnya ada 7 hari.
Sebelum cuti itu diajukan gitu.
Tanggal tanggal yang diajukan.
Maka di situ ada kepastian hukum.
Kepastian penyelenggaraan negara, dan kepastian.
Pemenangan pemilu. Sehingga.
Pemilu 2019 yang.
Kompleks ini tidak kemudian bertambah kompleks.
Dengan kesimpangsiuran kewenangan.
Kerja penyelenggara maupun pemerintah.
Yang dikhawatirkan kalau kondisi ada sesuatu yang.
Cukup mengerikan misalnya ya.
Karena itu bersamaan.
Pileg bersama dengan pilpres.
Itu yang Itu nggak ada masalah.
Jadi begini Pak Bang Reza.
Di Papua kecil itu.
Kalau pilkada langsung.
Di beberapa daerah ada kerusuhan.
Di satu saja aparat kita pusing.
Indonesia besar ini kalau berapa daerah.
Bergejolak. Gimana cara mengatasinya?
Dengan kepala presiden.
Sebagai kepala panglima tertinggi.
Sebagai segala kewenangannya itu.
Dalam keadaan cuti juga. Jadi.
Begini, Bang. Barangkali ini harus didiskusikan dengan
Itu tidak boleh bertentangan dengan.
Undang-undang pemilu itu juga di bawah.
Jadi undang-undang pemilu atau peraturan.
KPU atau pemilu tidak boleh.
Bertentangan dengan peraturan KPU.
Bahkan itu pasti sudah.
Makanya kita harus sepakat dulu bahwa.
Presiden dan wakil.
Ketika misalnya kewenangan.
Apakah kewenangan presiden boleh?
Diberikan kepada wapres boleh.
Saya Bang Komar presiden.
Saya wakil presiden, kata Bang Komar.
Nah, urusan pengangkatan.
Kau yang atur. Umpamanya, oh, betul.
Ini kewenangan presiden contoh.
Ini contoh.
Minta maaf ya dengan segala permohonan.
Maaf saya, Anda jangan semakan.
Urusan negara dengan urusan.
Bagi-bagi kekuasaan di luar konstitusi.
Saya bicara dalam perspektif konstitusi dan.
Ketatanegaraan. Betul, Bang. Jadi tidak bisa. Sama saja.
Ini maksudnya contoh konkretnya. Contoh konkretnya.
Tapi ini kan lebih ke urusan.
Politik sesat kan. Bukan.
Tadi kan contoh nih.
Kewenangan presiden melantik.
Bukan, kenapa saya ngambil contoh itu?
Pak SBY dengan Pak Jokowi berbeda.
Soal kewenangan tim.
Tim penilai akhir itu namanya TPA.
Yang menentukan mengangkat.
Eselon 1 dan direksi BUMN.
Pada zaman Pak SBY.
Pak SBY menyerahkan.
Sepenuhnya kewenangan itu.
Pada Pak Yusuf Kalla.
Pak JK urus.
Pada zaman Pak Jokowi.
Tidak diserahkan pada Pak Jokowi.
Tetap Pak Komar sebagai presiden.
Saya ikut dalam tim. Ada di situ, ada BIN.
Ada menteri terkait.
Jadi maksudnya tetap presiden yang
Tetap presiden.
Kewenangan ada di mana? Ada di presiden.
Tapi presiden boleh.
Sebenarnya boleh. Boleh.
Itu karena satu kesatuan. Makanya pada zaman
Pak SBY membagi-bagi kekuasaan.
Kan kalau dipegang semua oleh presiden, pusing presiden.
Setiap hari mau rapat ngurusin BUMN.
Eselon 1 diserahkanlah.
Tapi Pak Komar kayaknya keberatan.
Dengan pembandingan contoh. Bukan.
Kewenangan memang ada pada presiden.
Pada Pak Komar. Tapi yang menjalankan.
Pak Komar bisa.
Mendelegasikan saya sebagai wapres.
Makanya Pak SBY delegasikan pada Wapres.
Kalau Pak Jokowi tetap Pak Jokowi.
Ya silakan. Itu contoh yang sederhana.
Kita ambil contoh yang lain.
Jadi Pak Komar ini cuma satu.
Jangan sampai kewenangan presiden.
Berpindah, tidak berpindah.
Ketika dia cuti.
Dia memang harus cuti. Kalau presiden.
Kampanye ini penting.
Ketika presiden kampanye.
Tapi tidak cuti ya.
Asep ya, tidak cuti.
Ada yang dilanggar? Ada. Apa itu?
Ketika dia sebagai presiden.
Melekat dia sebagai.
Kepala negara, sebagai presiden.
Yang semuanya di undang-undang diatur.
Bahkan pembiayaan oleh APBN.
Bertabrakan di sini.
Maka presiden malah dianggap melanggar.
Undang-undang supaya presiden.
Tidak melanggar undang-undang ketika kampanye.
Saya ingin mencoba memahami apa yang disampaikan.
Pak Komarudin dengan contoh konkret ya.
Katakanlah ini contoh ya.
Semoga tidak terjadi di republik ini.
Kemudian presiden cuti karena berkampanye.
Cuti diserahkan kepada wakil presiden.
Di saat hari itu.
Kontestasi lalu ada kerusuhan besar.
Di beberapa wilayah. Presiden.
Saat yang cuti itu bisa nggak?
Kemudian mengambil keputusan.
Untuk segera menangani titik-titik.
Tertentu dengan strategi strategi tertentu.
Atau itu tetap harus wakil presiden?
Kalau aturan ya.
Pada masa cuti.
Presiden lagi di Papua.
Di daerah lain katakanlah.
Di Jawa ada kerusuhan.
Wapres kan mengambil kewenangan.
Siapa yang perintah Kapolri? Wapres.
Wapres perintah Kapolri berangkat, selesaikan.
Gubernur operasional ada.
Siapa? Ada pada.
Pertanyaan saya sederhana, apakah
Ketika itu wapres tidak.
Berkuasa presiden pasti.
Apakah pada saat itu presiden tidak
Tapi presiden bisa memerintah wapres nggak? Nanti dulu, nanti dulu. Pada saat itu.
Secara aturan ketika itu.
Mohon maaf nih, kewenangan ada pada.
Wapres, tapi kalau sudah.
Kejadian yang luar biasa.
Yang jadi presiden mau lagi.
Di ujung Papua.
Ujung pasti kembali ke Jakarta.
Masih jam 12.
Presiden ketika itu.
Posisinya sebagai presiden.
Kepada yang cuti.
Demi menyelamatkan kepentingan.
Jadi itu kondisional berarti.
Pak Komar nggak usah khawatir.
Dalam kondisi seperti itu.
Sekalipun secara aturan harusnya.
Presiden tidak boleh ngurusin.
Negara lagi cuti, tapi orang.
Akan memaklumi kondisinya.
Nggak mungkin juga ada yang protes.
Eh, presiden.
Itu bagaimana Bang Komar?
Manado gitu loh. Kan sudah ada contohnya ya.
Justru ini yang logika.
Logika terbulak-balik yang saya tidak paham. Balik ini sangat sangat.
Ini harus dirumuskan.
Perdebatan kita tidak selesai. Rezim pemilu. Ya.
Kalau cuti logikanya kan.
Berhenti dari aktivitas kepresidenan.
Loh, kok masih dalam waktu itu?
Ada persoalan tiba-tiba presiden.
Aktif kembali, harus ambil tindakan.
Ini kan tidak masuk akal.
Kondisi genting. Iya, situasinya, aturannya tidak boleh.
Tapi dalam kondisi yang luar.
kan kita bicara yang luar biasa
Bang Komar kan menggambarkan yang luar biasa.
Dalam kondisi yang luar biasa.
Apakah kita biarkan?
Apakah presiden lagi konflik?
Di satu daerah terus dia kampanye-kampanye.
Kan nggak mungkin. Pasti dia berhenti kampanye.
Dia terbang ke Jakarta.
Dia panggil-panggil rapat, ini itu.
Dasarnya Apakah dia nggak melanggar? Dasarnya apa?
Sudah, sekarang saya ikut logikanya Bang.
Bang Reza ya. Oke, ya.
Cuti itu kan diatur oleh undang-undang. Tadi Bapak.
Dia satu katakan dari jam 6 pagi sampai jam 6 sore.
Di tengah hari.
Dia ambil alih ini.
Habis akan diribut.
Dasarnya apa kau ambil alih kalau udah masa cuti kok? Ini dia.
Makanya saya bilang kita harus memposisikan.
Abang kan tadi sudah bilang.
Kita bicara aturan dan asumsi-asumsi kan ini Bang Reza. Kita Memposisikan.
Indonesia dalam keadaan genting.
Dalam keadaan darurat.
Apakah peraturan KPU?
Akan mengalahkan dalam posisi itu.
Apakah undang-undang pemilu?
Akan mengalahkan dalam posisi genting.
Tadi kan dasar kegentingan yang
Kegentingan dia menggunakan dasar apa?
Dasar dia sebagai kepala negara.
Kepala negara bagaimana dia sudah ajukan cuti?
Dia Itu ada dasar hukumnya ada di situ.
Dia cuti karena untuk kepentingan kampanye kan sederhana.
Tentu aturannya memang.
Dia ketika cuti.
Ya kan, kehilangan.
Kalau dalam kondisi normal normal.
memang harus dikutip
Kehilangan kewenangannya dong. Itu sudah.
Kita ini ada hukum.
Tapi ada di atas hukum. Ya kan? Dalam.
Kewenangan berpindah pada wapres.
Tapi dalam posisi kegentingan.
Dengan situasi kegentingan.
Presiden mengambil alih.
Dia balik ke Jakarta, dia berhenti kampanye jam.
12 masih ada waktu, dia mementingkan mana?
Masa mementingkan dirinya sendiri?
Biar jadi presiden dia kampanye.
Terjadi seperti itu juga ya. Iya, katakanlah terjadi ekstrim. Pertanyaan sederhana.
Pasti dia kembali ke Jakarta.
Dia selesaikan rapat, bagaimana ini absen? Pasti.
Terus kita mau protes.
Nah, kalau misalnya ada fraksi oposisi.
Mempermasalahkan itu gimana? Bisa dong.
Kita kan nasional.
Kita ini harus rasional memposisikan.
Ini rasional itu karena belum terjadi.
Kalau terjadi pasti dicari yang tidak rasional.
Enggak, ini jelas sudah.
Kita dengar dari Bang Usep.
Kalau kondisinya genting seperti itu bagaimana?
Relevansi pembahasan kita hari ini adalah.
Bagaimana mengoreksi peraturan KPU yang bertentangan.
Kebutuhan dari Pak Komar.
Yang disinggung tadi.
Kemudian apa yang dijelaskan oleh Pak Riza.
Relevansinya adalah bagaimana KPU bisa.
Menuangkannya di dalam peraturan secara rinci.
Sehingga kemudian tidak ada multitafsir.
Karena jika kita bandingkan dengan peraturan.
Sebelumnya memang sudah tertulis rinci.
Pertanyaannya memang kenapa luput itu.
Dituliskan secara rinci di dalam PKPU.
Masih ada waktu untuk kemudian KPU.
Memang luput atau bagaimana?
Karena kan sebenarnya kan komisionernya juga ada yang dari sebelum sebelumnya kan.
Kami belum bisa memastikan penyebab dari.
Luput itu apa. Tapi.
Yang terpenting adalah di momen.
Persiapan pemilu ini.
Dipersiapkanlah peraturan yang baik.
Yang jangan dilupakan ini pemilu serentak pertama.
Jangan sampai apa yang sudah.
Dicapai bagus di pemilu sebelumnya.
Malah kemudian tidak dilanjutkan dan.
Jangan sampai ada masukan-masukan yang bisa.
Memperbaiki itu malah tidak dimasukkan.
Karena kita lihat sudah dua partai.
Dua fraksi di DPR.
Yang cukup besar ini, yang besar ini.
PDIP dan Golkar sepakat untuk tidak.
Meminta presiden tidak cuti.
Saat kampanye nanti. Kalau misalnya.
Kemudian menjadi pembahasan di DPR.
Nah, akhirnya presiden kemudian akhirnya tidak cuti.
Perlu terjadinya perubahan undang-undang?
Revisi undang-undang terbatas atau seperti.
Agar presiden tentu saja kan kita tidak ingin.
Presiden kita melanggar undang-undang kan?
Tidak harus cuti, maka harus direvisi.
Undang-undang harus bervisi, tidak bisa kalau enggak.
Undang-undang saat ini tadi kalau disinggung dengan.
Pak Komar sebagai.
Bertentangan dengan konstitusi.
Saya pikir tidak juga ya, karena.
Di dalam undang-undang dasar kita.
Komisi Pemilihan Umum adalah komisi.
Yang sifatnya nasional tetap dan mandiri.
Kemandirian ini dijamin konstitusi.
Disinggung udah oleh Pak Riza bahwa.
Rezim pemilu, maka konstitusinya.
Kemudian ditegakkan juga bahwa.
Peraturan KPU jika kemudian.
Mengharuskan cuti, yaitu adalah.
Amanah konstitusi, amanah undang-undang.
Dan harus dijalankan. Oke.
Harus dilaksanakan. Jadi kita harus membedakan.
Tadi antara presiden sebagai penegak.
Pemerintahan dan presiden sebagai calon.
Ini yang nggak berancu. Dan inilah yang
Selama ini rancu. Kepala.
Daerah pilkada di sudah tiga gelombang ini.
Banyak rancu ini.
Tadi contoh pakai baju seragam.
Sederhana kan? Ketika dia pakai seragam.
Dia harus tahu kalau seragam Pemda.
Berarti sebagai kepala daerah. Kepala daerah.
Nggak boleh dia.
Makanya diatur PNS tidak boleh kampanye dan.
Itu ada aturannya. Begitu.
Jadi sama, presiden juga begitu.
Jadi kita bedakan. Yang pasti.
Kita ingin pemilu ini damai.
Sukses, demokratis. Salah satunya.
Adalah merujuk pada ketentuan aturan.
Yang ada. Tentu kita tidak ingin.
Ada chaos, ada kerancuan.
Caranya bagaimana? Patuhi.
Aturan yang ada sesuai dengan kewenangan.
Yang ada. Jadi kalau kemudian.
Tidak cuti saat kampanye nanti.
Berarti PDIP Golkar akan mengajukan ini.
Ke revisi undang undang terbatas dong.
Undang-undang ini kan juga dibahas.
PDI Perjuangan dan Golkar di sana.
Tapi dalam perjalanan.
Kan kita juga harus lihat situasi.
Politik kekinian dan ke depan.
Nah, kalau ada hal-hal yang memang.
Dilihat untuk kepentingan nasional.
Kenapa tidak dilakukan? Yang jadi masalah.
Undang-undang ini terkait.
Cuti kampanye sama seperti.
Undang-undang yang lama. Kenapa?
Sekarang PDIP sama Golkar.
Iya kan? Itu serentak.
Masalah serentak tadi. Enggak ada hubungannya.
Berbeda, undang-undangnya sama.
Pemilunya sama gitu loh. Bahwa presiden.
Sebagai incumbent, sebagai capres sama.
Ini kekhawatiran menurut saya berlebihan.
Malah saya menyarankan kalau seperti itu.
Kasihan presidennya malah dianggap melanggar.
Karena ketika dia tidak
Cuti tapi melakukan kampanye.
Melekat pada dirinya sebagai presiden.
Kepada negara terkait.
Dengan APBN dan sebagainya. Malah.
Jadi salah, jangan dong. Kan harus dijaga.
Bicara berdasarkan aturan apa kepentingan?
Kalau saya bicara kepentingan.
Orang bilang Ariza kepentingan. Jujur.
Kalau saya bicara kepentingan saya sebagai oposisi.
Saya maunya seperti pilkada.
Selama masa kampanye.
Sepanjang masa kampanye. Sepanjang presiden cuti.
Untuk pemilu 2019 8 bulan. 8 bulan.
Kalau saya sebagai income penantang.
Mungkin Bang Komar kalau sebagai penantang.
Saya sebagai incumbent.
Nanti kan presiden Pak Prabowo nih.
Jadi oposisi umpamanya. Sorry bos, umpamanya.
Kalau gitu Pak Prabowo nanti.
Bukan saat cuti saat Betul, gitu. Pasti. Makanya kita harus menempatkan.
Jangan posisikan kita.
Mau untung terus.
Ketika sebagai oposisi.
Ketika berkuasa boleh tidak cuti.
Itu udah fair itu.
Bung Reza ini tidak mengerti dari tadi.
Tidak paham apa yang saya sampaikan. Bukan tidak paham.

Dalam sejarah ketatanegaraan Republik.
Pilkada langsung seluruh Indonesia.
Tadi saya kasih contoh-contoh.
Contoh di Papua.
Ada kerusuhan di beberapa kabupaten.
Tapi saat kampanye calon presiden nanti.
Pilkada serentaknya sudah selesai, Bang.
Tapi pilkada pemilihan legislatif.
Pemilihan semua kan jalan.
Pileg ya, pileg Pileg langsung ini mulai rentetan dari.

Kan, 2018, 19.
Cuma kan presiden jadi melanggar. Saya masuk di yang tadi ya.
Harus dibedakan urusan kepala negara.
Dengan urusan bupati, gubernur.
Itu dua hal yang berbeda.
Dan tolong harus itu dibedakan.
Makanya saya bilang kita tidak boleh.
Dia mengurus ke dalam dan mengurus keluar.
Kepala daerah itu ada masalah.
Makanya saya bilang dalam menjalankan ketatanegaraan pemerintahan.
Kita tidak boleh selalu mengambil.
Minta petahana cuti. Petahana cuti.
Ketika kita berkuasa.
Tidak cuti ya itu nggak fair.
Kita lihat nanti perkembangan dinamikanya seperti apa.
Tapi kita harus akhiri perbincangan kita malam ini.
Terima kasih Bang Komar. Terima kasih.
Kalau PDIP sama Gerindra CS.
Terima kasih juga Bang Usep telah.
Bergabung bersama kami malam ini. Selamat malam.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Setelah jeda berikut ini.